Ini kan akhir tahun, kita ngecek harga-harga barang di pasar.
Karena kondisi setiap provinsi juga berbeda-beda.
Kemarin saya cek di Bali.
Ternyata berbeda dengan yang ada di provinsi yang lain.
Ini kita cek di Provinsi Jawa Tengah.
Saya melihat harga tadi yang naik.
Minyak, kaget juga saya tadi naik.
Memang kedelainya sekarang di harga
Ya itu fakta di lapangan yang kita temukan.
Dan nanti akan dicarikan solusinya.